Hati-hati ya, jagain ya.
Ini saatnya aku foto Jesse.
Tidak akan pernah memaafkan kamu.
Kalau memang Bapak udah gak percaya sama saya.
oke akan saya pertimbangkan
oke akan saya pertimbangkan nanti

Bangun yuk. Rena. Udah sore, sayang.
Sampai susah dibangunin, kayak putri tidur deh.
Aku mau dong berenang sama Tante Jessy.
Mau berenang sama Tante Jessy?
Rena berenang sama Jesse.
Aku bisa fotoin Jessy diem diem nih.
Boleh ke Brand, tapi inget.
Jangan di tempat yang dalamnya.
Yang cetek-cetek aja.
Sekarang ganti baju dulu ya, baju renangnya.
Hai sayang, baru aja tuh mau nyariin kamu.
Aku mau ajak tante.
Tante mau nggak temenin aku berenang?
Jadi gak bisa temenin aku.
Yaudah kalau gitu Tante Jess balik ke kamar ya, ganti baju.
Kamu duluan aja sama mama ke kolam berenang ya.
Ketemu di kolam renang.
Anwar, lu ngapain datang ke sini?
Ya jengukin lu dong.
Gue juga baru dapat kabar.
Kalau lo tuh masuk penjara.
Kenapa lo bisa masuk penjara?
Ini semua gara-gara Bang Iqbal.
Kebetulan banget lo datang ke sini.
Lo bawa pulpen sama kertas?
Tunggu bentar.
Lu ke rumah Pak Irfan.
Rumahnya itu di Casa Holanda Residence.
Di sana ada satpam.
Lu tanya aja sama mereka rumah Pak Irfan. Semua pasti tahu. Ini orang tajir melintir.
Dan gak ada satu orang pun.
Yang gak kenal dengan Pak Irfan.
Terus lu ke bodyguardnya.
Buat Bang Iqbal.
Bodyguardnya pasti tahu.
Gue utang budi sama lo.
Yeay, udah pakai kacamata. Rena saya.
Udah siap bareng sama netizen?
Aku berenang dulu ya.
Ya.
Lucu banget kan?
Udah sempat ke foto belum?
Belum, belum sempet.
Jangan sampai fotonya kesebar mana-mana.
Tapi nggak aku sebar juga sih, Om.
Ini cuma buat kenang-kenangan aja.
Paham. Saya takut aja.
Kalau ada kejadian kayak kemarin HP kamu hilang kan.
Terus ditemuin sama pihak yang gak bertanggung jawab.
Kita nggak akan pernah tahu.
Iya juga sih.
Tolong bantu saya jaga privasi Jesse ya.
Jangan disebar ke mana-mana.
Gagal aku fotoin Jesse.
Rumah juga gede.
Berarti ini rumahnya.
Maaf, ada perlu apa ya?
Iqbal ada di sini nggak, Pak?
Iqbal nggak ada di sini.
Tapi nanti kalau ketemu saya bisa sampaikan.
Saya ada sesuatu untuk Iqbal.
Itu dari Henry, saudaranya yang dipenjara sekarang.
Dan di situ ada nomor saya.
Dan juga ada nomor Henry.
Kalau ada apa-apa.
baik jemput rensomo
ohh ya farhsy
Kamu makin
tidak ada madness
Nggak ngasih tahu ke siapa pun kan.
Gue yakin bos nggak suka.
Ya nggak mungkin lah.
Gue juga gak mau ketangkep lagi.
Emangnya ada apa sih?
Tadi ada orang datang ke sini nyariin lo.
Dan ngasih ini buat lo.
Dia ngasih surat ini buat lo.
Katanya dari saudara Lu Henry.
Itu ada nomor telepon si Anwar.
Kalau lu ada perlu, lu hubungin dia aja.
Tak usah lolong begitu.
Bebasin gua dari sini.
Gua bakal bongkar rahasia terbesar terhadap bos lu.
Saya dan Al.
Mengejar Elsa.
Untuk meminta keadilan.
Untuk menuntut keadilan.
Karena telah membunuh Roy.
Kamu telah menutupi.
Kamu menutupi kenyataan bahwa.
Kamu telah menghilangkan nyawa orang, Mas.
Why are you doing this?
Saya nggak menyalahkan Andin.
Kalau sampai Andin.

Karena merasa dikhianati oleh keluarga ini.

kamu seharusnya telah beritahu
kamu seharusnya telah beritahu